Aku nggak yakin kamu suka.
Kemarin aja aku ikutan makan.
Nanti kamu giliran ketiga.
Sekarang giliran mami kamu.
Habis tulisan aku dimuat di koran.
Kamu kan janji mau nraktir aku.
Teman saya tadi.
Saya mau bilang ada waktu buat dengar orang curhat.
Bilangnya jangan begitu.
Saya lagi di jalan.
Berisik, curhatnya nanti aja.
Saya lagi di jalan.
Berisik, curhatnya nanti aja.
Biar kita bisa operasi dengan tenang.
Kasih tahu Bapak ada saya.
Mau pesen kopi sama Imas?
Saya belum selesai ngomong.
Sudah pergi?
Es teh manis.
Wi. Apa? Aku nyari-nyari.
Kamu. Mau apa? Mau ngajak nyopet?
Kalau mau ngajak nyopet sama teman kamu aja.
Itu.
Aku masih nunggu jawaban dari kamu.
Jawaban buat pertanyaan yang mana?
Aku mau jadi pacar kamu.
Kamu mau jadi pacar aku?
Waktu itu aku bilang.
Aku minta waktu seminggu selama aku di Jakarta.
Ya, aku mau ngerasain selama seminggu itu.
Kalau nggak ketemu kamu aku kangen apa enggak.
Sekarang belum seminggu dari yang waktu itu.
Dan aku juga gak jadi ke Jakarta.
Ini buat mami kamu.
Kamu gak pernah sih ngasih buat aku?
Kamu kan bukan generasi ranginang.
Aku nggak yakin kamu suka.
Kemarin aja aku ikutan makan.
Nanti kamu giliran ketiga.
Buat kamu nanti.
Habis tulisan aku dimuat di koran.
Dan dapat honor lagi.
Kamu kan janji mau nraktir aku.
Pakai honor dari tulisan kamu yang dimuat di koran minggu lalu.
Uangnya sudah habis.
Motor aku si butut masuk bengkel.
Ya udah catat aja.
Aku punya hutang janji traktir sama kamu.
Gak usah pakai dicatat.
Aku pasti bakal ingat.
Masih ada urusan.
Salam buat mami dan papi kamu.
Dit, aku duluan.
Kita balik ke kantor yuk. Ayo.
Semuanya aku yang bayar ya.
Ah, enggak usah, enggak usah.
Kamu minta ditraktir sama Uyan.
Masa aku traktir nggak mau?
Ya, aku mau ditraktir Uyan.
Karena dia kaya.
Masa orang kayak begitu?
Sama kondisi keuangan yang dia bilang sendiri.
Dia memang gak banyak uang.
Karena dia jujur.
Gak ada udang di balik batu.
Gak lama kan nunggu?
Kamu lagi sibuk?
Enggak. Aku.
Saya harus pergi.
Gak apa-apa, A.
Tapi jusnya dibayar dulu.
Kalau teteh yang tadi temennya kan?
Kalau gitu sekalian aja, A.
Tetehnya juga tadi belum bayar.
Kok cuma sebentar?
Bukan cuma sebentar.
Baru aja ketemu.
Tapi nggak jadi.
Terus dia pergi.
Kan HP-nya nanti dinyalain lagi.
Kalau HP-nya sudah nyala lagi.
Kadang-kadang kamu cerdas juga.
Si Jamal mau megang terminal lagi.
Kalau perintah Kang Mus saya turun.
Jamal pegang terminal lagi.
Saya kan cuma anak buah.
Bukan cuma memegang terminal lagi.
Dia juga tetap.
Mau megang jalanan.
Terus.
mau pegang terminal lagi
Juga.
Iya kan? Iya. Kalau Jamal pegang pasar juga, Kang Komar.
Mana dong? Nganggur lagi. Kalau saya di bawah dia, saya emang nggak mau. Enak aja. Iya. Apa yang iya?
Kita mau operasi lagi atau enggak? Atau gimana? Gimana ya? Saya kayaknya lagi galau. Saya nggak.
Mungkin operasi dalam keadaan galau. Terus gimana tuh? Kita pulang aja.